Bentrokan antara polisi dengan massa buruh dan mahasiswa terjadi di Jalan Raya kawasan industri Jababeka 1 Cikarang Utara, Bekasi, Rabu siang.
Aksi saling dorong dan lempar batu tak terhindarkan hingga polisi membubarkan massa dengan menembakkan gas air mata. Petugas kemudian mengamankan satu orang yang diduga provokator. Di Tasikmalaya, massa meruntuhkan dua gerbang pintu masuk ke area komplek gedung DPRD. Massa yang semakin tak terkendali juga merusak pos keamanan dan memecahkan sejumlah pot bunga. Kericuhan dipicu keinginan massa yang meminta anggota
Hingga membuat massa memasuki area gedung secara paksa.
Gerbang kantor DPRD Jawa Tengah di Jalan Pahlawan Semarang juga bernasib sama.
Gerbang dirobohkan oleh massa gabungan mahasiswa dan buruh yang memaksa masuk untuk menyampaikan aspirasinya.
Seorang anggota kepolisian Polrestabes Semarang terluka hingga harus dilarikan ke rumah sakit karena tertimpa pagar yang ambruk didorong massa.
Aksi saling dorong antara ratusan anggota serikat buruh dan kepolisian juga terjadi saat para buruh yang akan melakukan sweeping ke salah satu pabrik garmen di kawasan industri Sukabumi Utara dihalangi oleh polisi.
Tak puas dengan hasil sweeping, ratusan buruh kemudian turun ke jalan dan melakukan long march menuju perbatasan Sukabumi Bogor dan membubarkan diri. Sedangkan di Makassar, sejumlah jalan protokol diblokir oleh massa dengan menyandera sebuah tronton dan juga membakar ban bekas. Tim Liputan CNN Indonesia.